Rangkaian kereta Light Rail Transit LRT tiba di Pelabuhan Boom Baru, Palembang, Sumatera Selatan, Rabu siang.
Dua transit yang memiliki 6 gerbong itu diturunkan dari kapal yang mengangkutnya.
Kota Palembang akan menjadi kota pertama di Indonesia yang memiliki alat transportasi modern ini.
Kapal Maritindo Perkasa 2 yang mengangkut dua trainset kereta ringan bersandar di Pelabuhan Boom Baru Rabu pagi.
Satu trainset terdiri dari 3 gerbong, datang secara bertahap dari total 8 trainset.
Satu persatu kereta LRT Palembang ini diturunkan oleh petugas Pelindo.
Untuk menurunkan satu gerbong dari kapal pengangkut jenis landing craft tank membutuhkan waktu sekitar 30 menit.
Puluhan petugas Pelindo terlihat sangat berhati-hati menurunkan rangkaian gerbong seberat 30 ton tersebut.
Dua trainset itu diberangkatkan Senin dari Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
Setelah sebelumnya melalui perjalanan darat dengan kereta pengangkut dari Madiun, Jawa Timur.
Menurut Sekda Provinsi Sumatera Selatan, rangkaian trainset tiba secara bertahap dari tempat pembuatannya di PT Industri Kereta Api Madiun, Jawa Timur.
Setelah dilakukan upacara penerimaan, kereta ringan itu akan dirangkai di Depo Jakabaring.
Untuk segera diuji coba di zona 5 sepanjang 2 km.
Dan secara berkesinambungan nanti 6 trainset selanjutnya akan secara bertahap sampai dengan menurut informasi yang disampaikan PT Inka kepada saya ketika kunjungan saya ke Madiun.
Mudah-mudahan akhir Mei sampai dengan awal Juni nanti semua 8 trainset sudah sampai di Palembang.
Uji cobanya ya tentu mungkin yang dua ini pun sudah kita uji cobakan kan.
Sepanjang 2 kilo dari sisi dari ujung zona 5.
Alat transportasi modern Light Rail Transit sangat dibutuhkan di kota Palembang yang kondisinya saat ini mengalami kemacetan.
Terlebih, Kota Palembang akan menjadi tuan rumah Asian Games 2018 bersama Jakarta, sehingga membutuhkan moda transportasi yang aman dan nyaman.
Kereta ringan yang mempunyai daya tampung hingga 250 orang di tiap gerbongnya akan difokuskan untuk melayani transportasi atlet dan ofisial.
Selama pelaksanaan Asian Games Agustus 2018.
Terbentang dari Bandara Sultan Mahmud Badarudin II hingga Kompleks Olahraga Jakabaring Palembang sepanjang 24,5 km.
Jalur light rail transit memiliki 11 stasiun dan satu depo.